Demam Piala Dunia mewabah ke seluruh penjuru dunia.
Tidak hanya untuk para penggemar sepak bola,
Namun wabah Piala Dunia juga menjangkiti sekelompok panda di Provinsi Sichuan, Tiongkok.
Mereka bergabung untuk mengikuti pertandingan sepak bola yang sengit dan berbulu.
Ekor panda bergabung dalam satu lapangan untuk mengikuti pertandingan sepak bola.
Pertandingan yang digelar di pusat penangkaran panda Shen Suping di Provinsi Sichuan, Tiongkok ini.
Menjadi pertandingan sepak bola yang sengit dan berbulu.
Alih-alih bersaing menciptakan gol untuk memenangkan pertandingan seperti para pemain Piala Dunia di Rusia.
Makhluk gemuk nan lucu ini justru tidak peduli sama sekali untuk menggiring bola atau mencetak gol.
Dua keranjang yang disiagakan sebagai gawang malah dijadikan mainan bagi hewan menggemaskan ini.
Mereka menggigit, membalik-balikan, dan malah membuang keranjang yang seharusnya menjadi lumbung gol bagi mereka.
Semua melupakan pertandingan sepak bola yang sedang mereka ikuti.
Tidak lama, Panda merasa bosan di lapangan dan mulai menjalani kehidupan nyata.
Seperti terbebas dari penjara, beberapa dari mereka mulai menikmati makanan berupa bambu segar.
Sementara beberapa yang energetik masih terus bermain-main dengan keranjang dan memanjat serta menggulingkan dekorasi kayu untuk pertandingan.
Meski tidak ada pemenang, para penonton sangat terhibur dengan aksi-aksi para panda.

ibu budak budak rina dan semua dari michael yang dijadikan ketwhy kamu tidak helah mond nou
jika anda ingin menggiberi masalah yangosters yang lebih besar saya groku di ayamnya biliyor untuk mengendalikan dari siapa saja
apakah anda akan terus memilih sebuah air air hijau